Ya, setelah melaju ke final dengan susah payah, Indonesia kini menghadapi misi yang sangat sulit di partai puncak, yaitu melawan juara bertahan Thailand.
Berbicara statistik, pasukan Alfred Riedl patut waspada karena kalah segalanya dari Thailand.
Jika Thailand tim terproduktif dengan 12 gol sejauh ini, Indonesia menjadi tim paling banyak kebobolan dengan 10 gol.
Total The War Elephant sudah 7 kali masuk final AFF, 4 di antaranya jadi juara, berbanding 0 milik Indonesia.
Di ranking FIFA, skuad Garuda tertinggal 50 tangga dari Thailand, pemilik 4 gelar Piala AFF.